Tongseng, serta krenyos atau lemak kambing.
Juga bisa dilakukan dengan perspektif yang berbeda.
Selain Jawa Timur, 11 provinsi lain masuk kategori sangat rawan adalah.